Gedung DPR MPR Nusantara 3 lantai 2 terbakar pada sekitar pukul 10.45 waktu Indonesia Barat.
Ruangan Pokja Sipil yang berisi peralatan teknis dan peralatan pendingin terbakar.
Namun sejauh ini tidak ada korban.
Sekitar pukul 10 lebih 45 waktu Indonesia Barat terdengar alarm kebakaran yang berbunyi sebanyak dua kali.
Pamdal DPR segera menuju ke pusat kebakaran di ruang Pokja Sipil.
Sejumlah staf DPR dievakuasi dari dalam gedung dan sempat mengalami sesak nafas.
Plt Sekjen DPR menjelaskan bahwa proses evakuasi langsung dilakukan.
Dan petugas pemadam kebakaran segera bergerak untuk memadamkan api dan juga asap.
Ruangan Pokja Sipil berada di Gedung Nusantara 3, tepat di bawah ruang pimpinan MPR DPR.
Namun karena tengah reses, maka tidak banyak pimpinan DPR yang hadir.
Dan korespondensi Indonesia Rifana Pratiwi saat ini sudah berada di gedung DPR MPR Jakarta.
Rifana, gedung DPR saat ini tadi dikabarkan sempat terbakar.
Bagian mana dari gedung tersebut yang kebakar dan sejauh ini kondisinya seperti apa?
Ya, selamat siang Alfian. Saat ini saya berada tepat di lorong penghubung antara Gedung Nusantara 2 dengan Gedung Nusantara 3.
Tadi sebetulnya pada pukul 10.45 waktu Indonesia Barat, rekan-rekan wartawan sedang melakukan wawancara.
Dan terdengar bunyi alarm kebakaran sebanyak dua kali.
Dan tadi petugas pengamanan dalam dari DPR RI langsung berlari untuk mematikan alarm.
Kemudian mereka berlari ke pusat kebakaran dan tadi kami teman-teman wartawan mengikuti di mana arah pusat kebakaran.
Dan seperti yang bisa Anda lihat di belakang saya ini, memang itu merupakan ruangan Pokja Sipil.
Di mana ruangan Pokja Sipil tersebut memang terkunci.
Dan di depannya dijaga oleh beberapa pasukan pengamanan dalam dari DPR RI.
Tadi kami juga melihat mereka sudah dievakuasi.
Ada beberapa yang mengalami sesak nafas.
Karena memang kalau kita mencium bunyi asap ataupun mencium asap yang keluar dari ruangan Pokja Sipil ini memang sangat pekat sekali dan sangat menyengat.
Karena memang di dalam ruangan Pokja Sipil itu merupakan AC.
Kemudian juga ada beberapa peralatan teknis yang mudah terbakar.
Sekali lagi tadi sampai sejauh ini tidak ada korban yang jatuh.
Semuanya sudah dievakuasi.
Dan ruangan Pokja Sipil ini.
Memang berada tepat di bawah ruangan pimpinan DPR.
Namun karena memang sedang reses.
Saat ini tidak ada satupun pimpinan DPR yang berada di ruangan.
Tadi memang sempat ada Wakil Ketua DPR Agus Hermanto dan juga pimpinan MPR.
Kemudian Zulkifli Hasan.
Namun mereka sudah meninggalkan tempat sebelum kebakaran ini terjadi.
Dan memang DPR ini memiliki pemadam kebakaran sendiri.
Jadi tadi begitu kebakaran ini terjadi.
Sekitar 5 menit ataupun 10 menit kami sudah melihat kedatangan dari dua mobil.
Pemadam kebakaran yang tepat diparkir di gedung ataupun di depan gedung Setjen DPR.
Dan totalnya ada memang 6 mobil pemadam kebakaran.
Yang berusaha untuk memadamkan kebakaran.
Karena memang cukup besar apinya dan juga asapnya.
Kami tidak bisa mendekat karena memang wartawan tidak diperbolehkan untuk mendekat.
Kalau Anda bisa lihat saat ini memang proses pemadaman api.
Sepertinya sudah selesai dilakukan.
Tadi dari informasi beberapa pemadam kebakaran yang sudah keluar dari ruangan Pokja Sipil.
Mereka mengatakan api sudah berhasil.
Namun sampai sejauh ini wartawan tidak diperbolehkan untuk mendekat.
Demi keselamatan semuanya staf di DPR juga dikeluarkan dari gedung Nusantara 3.
Lantai 2 ruangan Pokja Sipil ini, Alfian.
Ya, sejauh ini apakah sudah ada dugaan sementara dari penyebab kebakaran ini, Rifana?
Ya, sampai sejauh ini tadi kami juga sudah menanyakan kepada PLT Sekjen DPR.
Apakah memang sudah mengetahui dugaan kebakaran di ruangan Pokja Sipil yang
Apakah karena korslet listrik ataukah ada mungkin yang terbakar karena abu rokok?
Sampai saat ini memang belum diketahui apa penyebab dari kebakaran.
Sekali lagi mereka masih fokus untuk mengevakuasi staf DPR yang tadi sempat mengalami sesak nafas.
Dan juga berusaha untuk memadamkan api di ruangan Pokja Sipil ini, Alfian.
Sejauh ini akibat kebakaran ini, apakah nantinya beberapa ruang kerja dari pimpinan DPR untuk sementara dipindahkan terlebih dahulu?
Atau belum ada keputusan secara resmi, Rifana?
Ya, Alfian, betul sekali. Tadi kami juga sempat menanyakan mengingat besok adalah masa pembukaan sidang baru.
Di mana DPR akan kembali bekerja setelah mengalami reses hampir dari 3 minggu.
Apakah dengan adanya kebakaran ini akan mengganggu proses kembalinya bekerja dari anggota dewan?
Tadi kami juga menanyakan kepada PLT Sekjen DPR, mereka akan melihat terlebih dahulu kebakaran yang terjadi di ruangan Pokja Sipil ini.
Apakah akan berpengaruh ataupun mengganggu kinerja dari anggota dewan?
Dan juga kinerja dari ruangan pimpinan-pimpinan belum bisa diputuskan.
Sekali lagi mereka masih fokus untuk memadamkan api dan mencari tahu apa penyebabnya sebetulnya, Alfian.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi langsung dari gedung DPR MPR Jakarta.